Petugas dari Unit Reserse dan Kriminal Reskrim Polsek Kembangan Rabu malam.
Menahan seorang pria berinisial ML 49 tahun, pelaku pencabulan anak di bawah umur.
Ironisnya pelaku diketahui sebagai karyawan honorer pengelola ruang publik terpadu ramah anak. Oke.
Rptra Meruya Utara yang sudah bekerja selama 5 tahun.
Dari hasil penyelidikan, pelaku telah melakukan aksi bejatnya selama 20 kali.
Yang dilakukannya di salah satu ruangan di lingkungan RPTRA.
Oleh pelaku, korban diiming-imingi uang. Waktu saat melakukan pakai niat.
Selain menahan pelaku, petugas juga telah memeriksa sejumlah saksi.
Dan mengamankan sejumlah barang bukti dari kediaman pelaku.
Seperti baju, celana, serta telepon genggam yang digunakan pelaku ML.
Untuk berkomunikasi dengan korban.
Pelaku akan dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman lebih dari 5 tahun penjara.
Korban sering main di Rptra. Ya.
Kemudian bertemu dengan pelaku.
Pelaku melakukan pendekatan.
Pelaku sering memberikan uang.
Kemudian korban tergiur.
Pelaku diketahui melakukan aksinya di masa pandemi.
Saat Taman Rptra ini sedang ditutup untuk umum.
Imbas dari peristiwa ini,
Sejumlah warga dan orang tua yang anaknya kerap bermain di Taman Erpetra ini.
Polisi masih melakukan.
Penyelidikan untuk mengetahui kemungkinan masih ada korban lain.
Mardika Prakasya Satya, Jakarta.